Bisa, Pops.
Papa pulang dulu ya.

Waalaikumsalam, Kang Tatang.
Ce, ada kopi? Kopi bubuk.
Motor Pak Kamtip, Ce.
Saya teh dipinjemin.
Mau kopi yang besar apa yang kecil?
Yang besar, Ce.
Sebentar ya, Kang.
Papa pulang dulu ya.
Papa pulang dulu ya.
permainan apa yang lagi dia mainkan
Ini saya tadi ketemu sama tukang gorengan.
Ini tahu isinya teh.
Pisan, saya beliin buat kamu.
Dang, kamu teh harus cobain.
ini tuh isinya
Saya gantungin di pintunya.
Aceng sepertinya.
Atau serius bercanda, Kum?
Assalamualaikum, Kang Dadang.
Sepertinya si Aceh nggak main-main.
Iya, Kang Dadang.
Ini pasti kamu tahu, Kum. Kamu nggak mungkin nggak tahu.
Rencananya si Aceng apa sih?
Saya nggak tahu, Dang.
Tapi Aceng itu kayak.
Saya jadi takut.
Nandain apa, Kum?
Kamu gak boleh ngomong kayak begitu.
Kamu yang ngomong begitu kum.
Iya, nandain itu kan bukan berarti meninggal, Doi.
Bisa terkena musibah.
Yang seperti itu.
Si Aceh bawain saya ini gorengan.
Iya, saya takut kum diracunin.
Duh, Kum, tolong cobain ya.
Nanti kalau saya diracun bagaimana?
Gak apa-apa, Kum. Cobain aja.
Gimana nyobainnya? Iya, kenapa sih?
ini biar saya cobain
Aceng tuh nggak ngeracunin saya.
Doi, gak apa-apa, Doi.
Dadang, saya nggak mabuk.
Muntahin, muntahin, Doi.